Kementerian Perdagangan berupaya untuk terus meningkatkan ekspor non-migas Indonesia ke pasar global.
Salah satu komoditi yang akan dikembangkan potensi ekspornya adalah kopi.
Dalam upaya peningkatan ekspor kopi ke pasar global.
Kemendag bekerja sama dengan Kementerian Luar Negeri dan Kedutaan Besar RI di Berlin, Jerman.
Membuka akses pasar kopi Indonesia di Eropa.
Kerjasama antara Kemendag dan KBRI Berlin diharapkan dapat mengembangkan produk dan akses pasar ekspor kopi Indonesia ke pasar dunia.
Nah, ini diinisiasi juga dengan Pak Dubes dari Indonesia di Berlin, Pak Dubes Hafas.
Nah, mata rantainya tentu kegiatan ini juga berkolaborasi dengan Dinas Perindustrian Perdagangan.
Dengan para petani, supplier, pelaku bisnis.
Kita tuh berusaha mencari sejumlah sampel kopi dari seluruh Nusantara.
Baik yang specialty maupun yang commercial coffee.
KBRI Berlin mengirimkan 24 sampel kopi Jerman dan Kemendag mengumpulkan 151 sampel kopi Nusantara.
Untuk melakukan pemetaan cita rasa kopi yang sesuai dengan pasar Jerman.
Seluruh kopi tersebut akan melewati proses roasting atau pemanggangan biji kopi mentah.
Pencicipan atau cupping.
Dan penilaian atau scoring.
Kita lagi scoring untuk apakah kopi ini bisa masuk ke standar specialty atau tidak.
Nah, ya kenapa saya sebut specialty?
Emang kopi-kopi di Jerman emang they are very specific.
Mereka mau kopinya ada yang wash process atau wet hulling process.
Tapi di sini kita mencoba untuk menyesuaikan dengan selera-selera yang mereka mau.
Sebenarnya untuk di pasar Eropa kita bisa terbagi dengan dua ya.
Jadi kalau emang di specialty line mereka lebih.
Suka kopi-kopi Arabica yang wash process.
Tapi di satu lagi.
Kalau untuk di commercial line,
Robusta masih salah satu yang paling banyak dikonsumsi dengan mereka.
Menurut data Kemendag,
Indonesia merupakan produsen kopi keempat terbesar di dunia.
Namun Indonesia merupakan eksportir kopi ke-9 di pasar internasional.
Menurut Dirjen Pengembangan Ekspor Nasional,
Meski kuantitas kopi Indonesia tinggi,
Kualitasnya masih kurang baik.
Nah, pasti ini kaitan dengan.
Kualitas dari kopi yang dia jual.
Karena dari coffee bean, green bean misalnya.
Dalam bentuk kopi yang lain.
Yang kalau kita lihat market atau konsumen di negara-negara maju.
Dia akan menikmati taste dari kopinya.
Kalau kita di Indonesia, orang mungkin kelas menengah atas yang ingin menikmati taste dari kopinya.
Maka dari itu, Kemendag akan terus berusaha untuk mengembangkan produk-produk lokal.
Agar bisa menembus pasar global.
Kita tidak melupakan juga produk-produk konvensional.
Komoditas seperti kopi ini yang coba kita maksimalkan.
Karena apa pun itu, kita bangga dengan produk-produk yang kita miliki. Ya.
Kita bangga dengan produk-produk yang kita punya.
Dan kita coba dorong, apalagi kita program pemerintah punya yang namanya BBI. Ya.
Bangga buatan Indonesia.
Kita tidak hanya bangga, tapi kita juga pakai.
Nah, itu harus kita konkretkan dalam keseharian kita masing-masing ya.